Ini yang penting bagi pemerintah ini.
Ini saatnya kita bersatu.
Politik betul-betul menekan.
Ke semua negara, saatnya bersatu.
MK sudah, tinggal nanti penetapan.
Pay TV, dan media streaming.